Jangan sampai kita terjerumus ke jurang yang lebih dalam.
Insya Allah tidak, Bu.
Hei, keluar lu.
Oh, jadi ini anak muda yang sok.
Baru punya ilmu sedikit saja, sudah belagu loh.
Mau apa kalian?
Jangan halangi jalan saya.
Hei Bung, memangnya ini jalan nenek moyangmu?
Udah sikat aja.
Ya.
Kamu bawa syarat-syaratnya.
Kain putih ini.
Kamu kenakan sekarang.
Gantilah di sana.
Sekarang kamu bersemedi di sini.
Ibu. Ada apa? Bapak pergi ke mana sih, Bu?
Kok udah pergi lama banget nggak pulang-pulang.
Iya sih, Vela kangen sama Bapak.
Kalau nggak ada bapaknya aja nggak manja gitu.
Vela kan malu kalau manja-manjaan sama bapak.
Lagian Vela kan udah gede, Bu.
Dia mau menenangkan diri.
Ya udah deh.
Kalau gitu Vela pergi ke kampus dulu ya, Bu.
Lah, nggak sarapan dulu?
Nanti aja deh, Bu, di kampus.
Tirakatmu sudah selesai.
Kamu boleh membuka kedua matamu.
Ada beberapa syarat yang harus kamu turuti berhubungan dengan gong gaib yang kamu dapat.
Oh, gong ini berasal dari tanah ini. Jadi jangan sekali-kali kamu memainkan gong gaib ini dekat makam keramat.
Kalau kamu tidak ingin celaka.
Saya mengerti, Mbah.
Bagus, bagus. Sekarang kamu boleh pulang.
Syukur alhamdulillah, Bu.
Semua pementasan tarian kita berjalan sukses ya.
Vela aja nggak nyangka kita bisa sukses lagi secepat ini ya kan Pak?
Aduh, pokoknya pementasan semalam tuh betul-betul luar biasa, Bu.
Terutama sambutan untuk Teh Eis.
Untung Teh Iis bisa cepat sembuh ya, Pak ya.
Ibu ikut bahagia mendengarnya.
Kebetulan ayo ikut sarapan ayo.
Sudah sarapan tadi di rumah.
Oh iya Bapak, Ibu.
Euis bawa suruhan orang dari Bapak Bupati.
Katanya mau sewa grup tari kita, Pak.
Mana orangnya, Riz?
Ada di depan, Pak.
Ini mah pejabat, Bu. Ayo, Bu. Lama-lama luntur deh.
kau bisa sih
Kita naik kembali.
Tapi yang membuka rezeki kita.
Itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Gong ini tidak ada artinya.
Iya, Papa juga ngerti.
Pak, jadi Pak Bupati.
Pakai sanggar kita.
Jadi, Bu, poskonya Bapak udah terima.
Ibu, Bapak ke masjid dulu.
Itu saja nggak becus, ha?
Makanya kerja pakai otak, jangan pakai.
Ya, si bos, masa kita melulu yang disalahin?
Kita kan udah menjalankan semua permintaan.
Kalau sudah tolol-tolol aja.
Saya mau kalian selidiki.
Kenapa sanggar tarinya Nano bisa maju begitu pesat?
Malam ini juga saya perlu informasinya.
Jangan-jangan dia pakai dukun sakti, Bos.